Menyambut Lebaran, Kementerian Hukum dan HAM memberikan remisi untuk narapidana.
Lebaran tahun ini, Kemenkumham memberikan remisi untuk lebih dari 63.000 narapidana.
Termasuk narapidana kasus korupsi.
Terpidana korupsi M. Nazaruddin dan Gayus Tambunan adalah dua nama beken dalam kasus korupsi yang mendapat remisi.
Nazaruddin mendapat remisi 1 bulan 15 hari, sementara Gayus Tambunan mendapat remisi 2 bulan.
Pemberian remisi terhadap napi dengan kejahatan luar biasa, termasuk koruptor.
Diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 99 Tahun 2020.
Pemberian remisi terhadap keduanya dianggap tak patut oleh peneliti hukum dan pegiat anti korupsi.
Dari Indonesia Corruption Watch, Lalola Easter.
Nazaruddin ini apakah pelaku utama atau bukan dalam perkara korupsi tertentu?
Kalau sampai dia adalah pelaku utama, rasanya status justice.
Kolaborator itu tidak bisa serta-merta diberikan.
Nah, dalam konteks itu rasanya kita perlu bercermin lagi gitu ya.
Kalau misalnya pun KPK ingin merekomendasikan yang bersangkutan untuk menerima remisi, itu harus dipikirkan lagi.
Remisi juga diberikan kepada terpidana kasus pajak Gayus Tambunan.
Ia mendapat pengurangan masa hukuman sebanyak 2 bulan.
Sejauh yang saya tahu itu belum terpenuhi.
Status Gayus tidak justice kolaborator karena dia sudah jelas-jelas dalam putusan perkaranya.
Itu disebut sebagai pelaku utama, dia menerima suap.
Dia juga melakukan pengulangan pajak.
Jadi rasanya kalau dalam konteks itu kedua orang ini tidak terlalu mumpuni untuk bisa terima remisi.
Pemberian remisi di Republik ini memang jadi polemik tahunan.
Dalam setahun, seorang terpidana bisa mendapatkan remisi berkali-kali.
Selain remisi pada hari Lebaran,
Masih ada remisi hari.
Kemerdekaan, Natal dan Tahun Baru.
Masa hukuman pun bisa berkurang jauh dari vonis hakim di pengadilan.